Yaudah, kalau begitu kita-kita mau pamit pulang dulu. Dan saya harap kamu bisa tidur, bisa istirahat dengan sebaik-baiknya. Saya harap kamu mematuhi peraturan yang sudah ditetapkan. Ingat.
Tidak boleh telepon, tidak boleh menerima telepon tanpa persetujuan kita.
Dicampur ditempatkan pas kopi.
Bisi ketukar.
Rapihin atuh. Siap, siap, Bah, siap. Ini catat lah, Bah. Sok. Jadi kudu rapi ya, Bah, nya.
Rapi atuh rapi.
Jiga rambutnya si Sarding tah tingali.
Ya, dilihat rapi terus.
Wah, rambutnya si Sarding ya dari dulu juga tidak pernah acak-acakan.
Ini mau dipajang apa mau disimpan, Bah?
Dipajang atuh supados.
Nanti kalau customer lihat ya.
Itulah pokoknya biar kelihatan.
Pasang ya.
Masak ya.
Capek pisan ngantuk. Oh, ya benar.
Abah.
Mata saya juga sudah seberapa watt ini teh. Aduh.
Gaya.
Kita istirahat aja lah dulu ya.
Kan besok bisa dilanjut lagi. Bahaya.
Biasa lagi suka begadang.
Kuat sampai pagi.
Sekarang baru jam sabaraha geus.
Bah, kalau sekarang mah beda.
Faktor U, faktor umur. Ari bareto mah ya.
Bareto mah masih muda mah sok.
Sampai pagi juga kita begadang mah kuat.
Sekarang mah tuh aduh.
Tong bolak-balik wae lieur.
Saya teh melihat kamu tuh bolak-balik terus.
Pikiran Raya, kasihan dia.
Ya tuh udah tahu dia sakit ya.
Dikasih obat kayak dikasih apa sama doa.
Jangan bolak balik, itu tidak akan menyelesaikan masalah ya.
Apa dibawa dokter aja ya, Pak ya?
Ya dibawa ke dokter tuh kalau sakit mah.
Bukan dibawa ke montir.
Tapi kalau saya mah merasa aneh nih teh.
Si Neng Raya sakit teh.
Dulu ke Bandung, ke Garut.
Tidak pernah sakit naik motornya.
Tapi sekarang sakit.
Bahkan si Neng teh tukang balap.
Masa masih kenal sama yang namanya angin?
Blebes asup ke jero. Ya. Oh.
Memang sudah waktunya we.
Hah? Naon?
Manusia tidak ada yang sehat selamanya.
Ya benar tidak?
Waktu teh.
Eh Kemot, kamu harus senang.
Si Neng kan sudah makan obat.
Insya Allah nggak ada apa-apa.
Sekarang kita doakan semoga cepat sembuh.
Kenapa mikirin Boy?
Reva khawatir banget deh Pi sama Boy.
Tadi kan Reva sama teman-teman.
Datengin ke tempat karantinanya Boy kan.
Terus kita ngeliat.
Boy itu di training.
Sampai kayak setengah pingsan gitu, Pi.
Pelatihnya juga galak lagi ngomel ngomel terus.
Boy terlalu diporsir.
Atau mungkin dipaksa banget, Pi.
Pakai berlinang air.
Kalau yang namanya latihan buat pertandingan itu hal yang biasa.
Apalagi ini pertandingannya tingkat internasional.
Jadi apa yang dilakukan Boy itu.
Bukan hanya membela buat dirinya.
Untuk kemenangan dirinya.
Tapi dia berjuang untuk kepentingan negara.
Makanya disebut bela negara.
Makanya pelatih harus mempersiapkan dia sebaik mungkin.
Dan Papi percaya.
Boy bisa kuat menghadapi itu.
Ya, percaya sama papi.
Bangga nggak kalau seandainya Boy jadi juara?
Nah, makanya bayanginnya yang seneng-seneng.
gitu dong papi seneng liat kamar senyum

Gak ada di dunia ini yang lebih cantik sih.
habis senyumnya habis senyumnya
Habis senyumannya anak papi sih.
Yaudah, Papi kamar dulu ya, sayang ya. Iya.
Jangan sedih lagi.
Udah gak sedih nih, udah senyum.
Cukup untuk hari ini.
Kamu bisa tidur dengan cepat.
Karena besok setelah sholat subuh.
Kamu sudah mulai latihan fisik.

Eh.
Yaudah, kalau begitu kita mau pamit pulang dulu.
Kamu bisa tidur.

Kamu mematuhi peraturan yang sudah ditetapkan.
Ingat, tidak boleh telpon.
Tidak boleh menerima
Telepon.
Tanpa persetujuan kita-kita.

Apalagi sampai kamu keluar dari lingkungan pelatihan ini.
Yaudah, kamu istirahat ya.
kalian harus ingat
kalian harus ingat
kalian harus memastikan

Kalian harus memastikan Boy tidak melakukan pelanggaran aturan pelatihan.
Dan jangan biarkan Boy pergi dan keluar dari sini.
Siap. Siap. Awas semua, awas.
Mondi, Abah. Hah? Oh.
Aman ah.
Kenapa sih, Mak? Tidur sendiri kenapa?
Ya alhamdulillah atuh.
Kalau kalian akrab tidurnya sama.
Mama seneng liatnya.
Alhamdulillah tuh kalau gitu.
Mama manis tadi manggil, kenapa?
Tuh, Neng Orok udah bangun.
Neng. Gimana, Neng? Udah enakan, Neng, kamu, Neng?
Alhamdulillah, Bah, udah lumayan.
Pupur euy panasna.
Udah enakan kan?
Alhamdulillah, udah mulai enakan kok.
Ya udah kalau gitu.
Udah dibeliin Mondi bubur.
Neng gak mau makan, Ma.
Gak nafsu, pahit lidahnya.
Eh, walaupun pahit juga harus dipaksakan atuh.
Kudu ada yang asuh.
Kemarin mah teman abah ya ada yang nggak mau makan tiba-tiba.
Ya udah tuh makan gitu.
Kalau pahit nggak apa-apa dipaksa sebentar aja.
Yang penting cepet sembuh.
Perutnya kan harus diisi terus.
Neng mau makan tapi minta ditemenin semuanya di sini ya.
Eh, gimana mau makan rame-rame?
Buburnya juga cuma dibelinya cuma satu.
Yaudah gini aja.
Kamu makan dulu buburnya.
Abah, mama sama aku tetap di sini nemenin kamu ngobrol ya.
Nah, gitu. Mau ya?
Ini kenapa kok lihat-lihatannya kayak begitu?
Tapi jaga jarak pandang mah terus harus dijaga.
Udah, Neng gak akan makan.
Tuh kan Abah sih ah.
Apa sih ini semua jadinya nyerangnya ke
Abah, Abah cuma ngasih tahu yang bener. Lagi orang lagi sakit tetap aja jaga jarak aman, jaga jarak aman, jaga jarak pandang.
Aduh, saya takut tumpah itu teh.
Biar cepat sembuh.
Lah orok abah teh kan jago.
Hati abah teh kempang kemping euy kalau ngeliat Neng sakit.
Cepat sembuh ya sayang ya.
Ngapain lagi sih si badak menjum borokokok telepon?
Tidak tahu apa hati ini lagi emosi tingkat dewa.
Kencengan atuh.
Kenapa tidak diangkat?
Ya udah mau diangkat dulu ya.
Emang agak dingin di kamar Neng.